Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan resmi mengumumkan pemberlakuan kembali kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB mulai Senin 14 September 2020.
Anies juga membatasi sektor usaha yang beroperasi di tengah PSBB total.
Hanya 11 sektor usaha yang boleh beroperasi, yaitu kesehatan, bahan pangan, energi, komunikasi dan teknologi informatika, lalu keuangan, logistik, perhotelan, konstruksi, dan industri strategis. 11.
Bidang esensial yang boleh tetap berjalan dengan operasi minimal, jadi tidak boleh beroperasi seperti biasa, tapi dikurangi.
Dan perlu saya sampaikan bahwa izin operasi pada bidang-bidang non-esensial yang dulu mendapatkan izin akan dievaluasi ulang untuk memastikan bahwa pengendalian pergerakan.
Kegiatan, baik kegiatan usaha maupun kegiatan sosial itu tidak menyebabkan penularan.
Sektor usaha di luar itu terpaksa harus ditutup selama PSBB diberlakukan.
Salah satu usaha yang paling terpukul adalah usaha di bidang jasa seperti tempat cukur rambut juga salon.
Mereka dianggap sangat rentan terhadap penularan COVID-19 karena harus berinteraksi secara langsung dengan pelanggannya.
Resiko ini disadari pelanggan sehingga saat relaksasi pun pendapatan mereka tidak seperti di kondisi normal.
Yang disebut awalnya 100 persenan masuk, itu berkurang 60 persenan, masuknya 40%.
Ya rugilah ya kan, pasti kurang pemasukannya.
Ya kalau itu penghasilan saya menurun gitu, jadi kurang.
Nggak seperti biasa.
Menurut peneliti dari Semeru Research Institute, Palmira Bahtiar,
Usaha mikro kecil dan menengah informal model seperti ini sangat rentan karena modal terbatas.
Serta melayani konsumen secara langsung.
Mau tidak mau, mereka sementara harus mengubah pekerjaannya agar tetap bisa bertahan.
Itu susah ya karena dia juga rentan, tetapi nah, kliennya juga rentan gitu ya.
Jadi memang tidak ada.
Lain mereka harus berproduksi.
Berproduksi dulu gitu ya.
Berproduksi dulu, jualan apa dulu, bikin reselling apa dulu gitu.
Terpaksa, karena memang untuk sektor-sektor itu nggak mungkin kecuali kalau dia pakai protokol yang sangat ketat.
Tidak adanya bantuan dari Pemprov terkait usaha ini membuat mereka semakin terjepit dalam situasi PSBB.
Menurut Palmira, pendataan menjadi penting untuk dilakukan.
Dilakukan agar pemerintah bisa menyalurkan bantuan yang tepat sasaran.
Karena UMKM adalah tulang punggung ekonomi nasional.